Nah, tentunya karena ini adalah pertemuan pertama, maka hari ini belum bisa diputuskan.
Belum bisa disimpulkan karena pertama kami masih menunggu kawan-kawan dari PKS untuk kita rumuskan secara bersama-sama.